Ya, Pak Hasto kan bahasanya selalu gitu ya, meresahkan.
Ya, tolong tanyakan itu benar nggak, siapa tahu bohong.
Kan kita udah berapa kali dibohongin.
Kalau Sering bohong. Sering bohong ke PDIP. Ini gimana?
Ya, Pak Hasto kan bahasanya selalu gitu ya, meresahkan.
Tapi apakah kemungkinan keinginan Mas Aldi itu nanti bisa terwujud, Mas, untuk Pak Jokowi dan Bu Mega ketemu?
Ya kalau saya selalu berpikir positif. Sekali lagi yang namanya silaturahmi itu hal yang baik.
Waktunya bermaaf-maafan, bergandengan tangan untuk ini memajukan Indonesia.
Ya, kalau saya selalu berpikir positif.
Kalau teman-teman media tanya ke Pak Hasto ya pasti tone-nya negatif terus.